Ada banyak orang yang memiliki alasan untuk pindah dari Jakarta dan hidup di pulau yang lain.
Seperti misalnya artis Happy Salma yang memilih tinggal di Pulau Dewata, Bali.
Meski harus bolak-balik ke ibu kota untuk urusan pekerjaan, Happy Salma punya alasan tersendiri.
Mengapa memilih Bali?
Lalu apa alasan utamanya meninggalkan Jakarta? Kami punya ulasannya.
Sejak menikah 7 tahun silam, artis ibu kota Happy Salma memutuskan hijrah dan menetap di Pulau Dewata, Bali.
Artis yang banyak membintangi film layar lebar, penulis sekaligus sutradara ini menikah dengan pria keturunan Raja Ubud Bali.
Cokorda Bagus Dwi Santana Max Kertiasa, dan membuahkan satu orang putri, Cokorda Sri Kinandari Kertiasa, yang usianya kini menginjak 2 tahun.
Keseharian Happy Salma disibukkan dengan tugas sebagai ibu rumah tangga.
Mengurus anak dan juga membantu menjalankan bisnis rumah makan.
Menetap di Bali bukan tanpa alasan. Padatnya lalu lintas serta seringnya terjadi gesekan di ibu kota Jakarta memantapkan langkahnya untuk hijrah dan menetap bersama keluarganya di Bali. Tentu ada sekali ya, maksudnya ketika di Jakarta adrenalin dalam bekerja itu begitu tinggi, kita banyak apa ya, tanpa disadari kayak kritik-kritik sosial kita muncul begitu tajam ya.
Tapi ketika di Bali saya merasakan pendalaman yang begitu kuat di dalam profesi saya.
Ketika mendalami peran, mendalami naskah, atau membuat ide-ide besar dalam pekerjaan saya itu lebih tajam gitu.
Lebih bisa fokus gitu.
Jadi akhirnya saya membuat ritme sendiri bahwa.
Ketika di Bali itu saya lebih banyak merumuskan, mendalami, eksekusi.
Banyak tidak bisa dipungkiri kita berpusat di Jakarta.
Tapi kan tidak semua juga harus ada di sana gitu saya pikir.
Bali yang penuh dengan tradisi dan nuansa alam yang masih kental.
Bahkan dirasa Happy Salma makin memacu dirinya berkarya dan beraktivitas lebih baik.

Karena di satu tempat di mana, tapi tidak bisa dipungkiri.
Karya itu juga muncul seiring dengan situasi di sekeliling kita yang membentuk pemikiran dan pendalaman kita.
Jadi dengan saya tinggal di Bali tentu saya akan terus berkarya.
Malah saya lebih merasa lebih fokus itu dan lebih intensif gitu dalam melakukan pekerjaan yang saya suka setelah saya di.

setelah saya di bali saya lebih banyak bisa berusaha untuk berusaha
Pertunjukan-pertunjukan lebih konsisten ketika tinggal di Jakarta.
Karena sibuk di sana, akhirnya jadi mana yang saya suka jadi keteteran gitu.
Jadi kalau untuk tinggal pindah lagi ke sana rasanya enggak ya gitu.
Cukup di Bali saja.
Tidak ada perbedaan yang signifikan terhadap karir dan pekerjaannya saat Happy Salma memutuskan hijrah ke Pulau Dewata, Bali.
Segala aktivitas dan kegiatan yang dulunya ditekuni di ibu kota Jakarta.
Kini bahkan bisa dilakukan sambil berkumpul bersama keluarga besarnya di Pulau Bali.
Ayu Ngurah Dewi, Badung, Bali.